Nover Yantoko sudah hidup mapan di Batam dengan pekerjaan tetap yang digeluti selama 3,5 tahun.
Nover yang ingin mencari suasana kerja baru akhirnya memutuskan merantau ke Jakarta September 2022 lalu.
Milenial berusia 28 tahun ini merasa bekerja di Jakarta bisa menjawab segala kebutuhannya.
Gaji atau pendapatan yang meningkat, memperluas jaringan melalui beragam komunitas baru, I think this is the material
Hingga menyalurkan hobinya dalam paduan suara.
Sudah 7 bulan hidup sendiri di Jakarta, Nover tak menampik tingginya biaya gaya hidup.
Kemacetan, dan hiruk-pikuk yang tersemat di ibu kota.
Ia merasa bisa mengelola dengan baik dan akan sebanding dengan segudang pengalaman baru.
Yang menjadikannya lebih mandiri dan tangguh.
Berpegang prinsip dengan
Mengambil resiko misalnya ke Jakarta ini.
Orang-orang bilang, aduh lu macet lah, hectic lah di Jakarta.
Tapi dengan mengambil resiko tersebut dan saya mendapatkan sesuatu yang baru.
Jadi memang balik lagi ke mindset masing-masing gitu sih, Kak.
Cuman memang kenyataan di dunia kerja ini.
Skill untuk komunikasi, skill untuk kerja dengan.
Tim, kerja individu itu juga sangat dibutuhkan gitu, Kak.
Jadi saya dengan pengalaman yang udah saya dapatkan di perusahaan sebelumnya.
Itu saya cukup yakin untuk bisa survive di Jakarta.
Walaupun sempat terhambat di masa pandemi awal tahun 2020.
Sektor ketenagakerjaan kini berangsur mengalami kenaikan.
Badan Pusat Statistik DKI Jakarta mencatat,
Jumlah angkatan kerja DKI Jakarta pada Agustus 2022 sebanyak 5,25 juta orang.
Naik 1,45% dibandingkan Agustus 2020.
Jumlah penduduk bekerja bertambah 2,91% menjadi 4,87 juta orang.
Penambahan jumlah penduduk bekerja menggambarkan bahwa
Dari 100 orang angkatan kerja memiliki pekerjaan.
Bahkan sektor formal mendominasi penyerapan tenaga kerja.
Peningkatan mengindikasikan terjadinya peningkatan kualitas pekerja di DKI Jakarta.
Karena untuk bekerja di sektor formal,
Dibutuhkan keahlian dan pendidikan tertentu.
Kalau kita bicara pencari kerja mah bukan penurunan, kenaikan.
Ya, karena ya terus terang DKI ini kan masih menjadi magnet.
Ya, walaupun Jakarta nanti ke depan tidak lagi menjadi ibu kota.
Tapi kan tetap Jakarta menjadi magnet orang kerja karena memang.
Yang ditawarkan ini kan banyak sektornya.
Apalagi kita nanti kan menjadi kota global.
Kota service city kayak di Singapura kan berarti banyak jasa-jasa lainnya yang memang yang nanti akan kita.
Kembangkan ke depannya gitu. Jadi selain kita mendidik, melatih orang untuk menambah skill.
Kompetensi kita buka, kita bergandengan sama perusahaan untuk membuka job fair, untuk membuka.
Lowongan pekerjaan. Berapa sih di pusat? Oh, sekian ribu. Yang data sekian terserap. Biasanya sih kalau
Kita bicara lowongan itu yang terserap hampir sekitar 83%. Belum lagi Dinas Dukcapil DKI Jakarta
Mencatat ada sebanyak 4 ribuan orang pendatang baru yang memasuki wilayah Jakarta setelah Lebaran 2020.
Mereka kebanyakan adalah lulusan sekolah menengah atas, didominasi dari Medan, Brebes, dan
Sementara pada Februari 2023, BPS DKI Jakarta mencatat tingkat partisipasi angkatan kerja
Meningkat jadi 63,07% dibandingkan Februari 2022. Tingkat pengangguran turun menjadi 7,57%
Per Februari 2023. Pakar Ketenagakerjaan Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN Triyono mengatakan,
Jakarta memiliki banyak kesempatan dan peluang untuk jenjang karir karena berbagai jenis sektor.

yang lebih luas dari perusahaan yang lebih luas dari perusahaan yang lebih luas dari perusahaan yang lebih luas dari perusahaan

Jakarta ini akan memiliki yang namanya keuntungan bonus demografi gitu.
Kenapa? Karena Jakarta tidak perlu mendidik orang di luar daerah sana yang jauh ya.
Itu menjadi orang pintar, tapi orang pintar sendiri akan datang ke Jakarta gitu. Nah, ini kan juga menjadi persoalan.
Tersendiri di daerah yang dia tinggalkan gitu. Jadi di sini berkumpulnya dari berbagai macam ya.
Macam skill, kemudian jurusan, keterampilan, itu ada semua.
Sehingga tentunya kenapa perusahaan memilih di sini itu adalah salah satu pertimbangan.
Stigma Jakarta merupakan pusat pemerintahan, perdagangan, dan jasa.
Serta fasilitas transportasi, internet dengan ruang publik yang mengarah ke smart city.
Ditambah UMR Jakarta 2023 sebesar 4,9 juta rupiah.
Tetap menjadi daya tarik para pencari kerja meski memiliki biaya hidup yang tinggi.
Bukan berarti kurangnya pemerataan pembangunan di daerah lain.
Tetapi karena adanya keterkaitan bidang dan sektor tertentu yang disasar oleh pencari kerja.
Termasuk dengan kualifikasi pendidikan, keterampilan, dan besaran upah.